Dan kita ke informasi lainnya, Festival Cisadane digelar Pemkot Tangerang di Jalan Benteng Makassar, Kelurahan Pasar Baru, Kota Tangerang, Banten, mulai Sabtu 22 Juli.
Pada festival tahunan kali ini, pemerintah Kota Tangerang menyediakan 124 stand untuk memikat para pengunjung.
Stand tersebut diisi berbagai macam produk dari busana, kerajinan tangan, aksesoris kuliner hingga oleh-oleh khas Tangerang.
Tidak hanya itu, sejumlah makanan khas Betawi yang mulai langka pun dihadirkan.
Mulai dari toge goreng, es selendang mayang, serta kerak telur.
Dalam Festival Cisadane 2017 ini, pemerintah Kota Tangerang menargetkan 5.000 pengunjung.
Festival ini sendiri akan berlangsung hingga 29 Juli 2017 mendatang.